Rabu pagi, Komisi Hukum DPR menggelar rapat dengar pendapat.
Dengan Badan Nasional Penanggulangan Terorisme atau BNPT.
Kepala BNPT Komisaris Jenderal Polisi Tito Karnavian hadir di Kompleks DPR Senayan, Jakarta.
Rapat dengar pendapat ini adalah rapat pertama Tito sebagai kepala BNPT.
Dan ia akan memaparkan peta penanggulangan terorisme di Indonesia.
Sejumlah isu lain yang mungkin akan dibahas oleh Komisi 3 DPR adalah kematian Siono.
Warga Klaten, Jawa Tengah yang tewas setelah ditangkap Densus 88.
Isu lain adalah peran BNPT dalam membantu pemerintah membebaskan 10 WNI.
Yang ditahan oleh kelompok Abu Sayyaf di Filipina.